Puncak peringatan Hari Jadi Jawa Timur ke-70.
Diwarnai dengan implementasi Nawabakti Satya.
Dan sinergitas antara Forkopimda untuk membangun Jawa Timur.
Pada upacara peringatan Hari Jadi Jatim ke-74 Sabtu pagi,
Yang disiarkan langsung oleh CNN Indonesia.
Bekerja sama dengan Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menyampaikan 9 Nawabakti untuk Jawa Timur.
Puncak peringatan hari jadi yang didahului dengan berbagai kegiatan sosial.
Dan pembangunan infrastruktur pun.
Menjadi bagian dari implementasi kerja Khofifah dan Emil Dardak tahun 2019 ini.
Dengan dukungan Soekarwo selaku Gubernur Jawa Timur sebelumnya.
Kami berupaya untuk hadir.
Nawa Bakti Satya.
9 program yang kita ingin baktikan untuk memuliakan masyarakat Jawa Timur.
Maka tadi kami menyampaikan dari Bakti 1 sampai Bakti 9.
Ada hal yang itu bisa berjalan karena ada persetujuan dari Pak D.
Yang waktu itu sebagai gubernur menyetujui memasukkan Tistas di dalam APBD 2000.
Kemudian beberapa hal kaitan dengan Dewi Cemara.
Masyarakatnya cerdas, mandiri, dan sejahtera.
Beberapa program yang menjadi janji kampanye kami.
Kebetulan kan masa yang kita lakukan untuk navigasi cukup lama, 6 bulan.
Jadi kami secara rutin mengkomunikasikan ke Pak D.
Untuk mendapatkan rekomendasi beliau.
Supaya kita bisa memasukkan beberapa program di dalam APBD 2000.
Dan beliau sebagian besar menyetujui.
sebagian besar menyetujui
Sebagai apresiasi positif atas kerjasama baik,
Peringatan ulang tahun Jatim juga diwarnai dengan pemberian lencana penghargaan.
Basuki Mawabeo pada Forkopimda Inti Jatim.
Sanitasi ini kaitannya bisa ke mana-mana dalam peningkatan derajat layanan kesehatan kita.
Kalau dengan TMMD 1 MCK itu bisa tidak sampai 8 juta.
Jadi kita maksimalisasi terutama kemarin kekeringan di Pacitan.
Kemudian hepatitis A agak besar jumlahnya.
Maka antara lain yang kita intervensi adalah sanitasi berbasis rumah tangga.
MCK berbasis rumah tangga.
Ini peran TNI luar biasa.
Kemudian untuk Rutilahu, rumah tinggal layak huni.
Itu juga dengan Pangko Armada II.
Kemudian pembinaan nasionalisme dan wawasan kebangsaan.
OSIS se-Jawa Timur kita meminta untuk dibangun.
Penguatan kebangsaan di Koarmada 2.
Kemudian Pak Kapolda luar biasa, komunikasi silaturahim yang dibangun sangat lintas-lintas.
Apakah forum rektor, apakah mahasiswanya, apakah buruh, serikat pekerja, ataukah kesebelasan.
Jadi menurut saya mungkin baru pertama kali bahwa para pendukung kesebelasan yang ada di Jawa Timur.
Semuanya dikumpulkan, diajak.
Silaturahim. Antara.
semuanya dikumpulkan diajak bersilaturahim
Gubernur Jawa Timur sebelumnya, Soekarwo, mengapresiasi terobosan Khofifah Emil.
Yang membangun kultur keterbukaan bagi pemanfaatan ruang publik.
Dan menyempurnakan program kerja Pemprov Jatim yang sempat tertunda.
Saya kira jawaban demokrasi tentang ruang publik, public sphere, dibuka oleh beliau.
Sehingga tiap hari beliau turun ke bawah mendengarkan suara yang tidak terdengar.
Yaitu suara-suara.
Masyarakat di bawah yang kemudian diaktualisasikan terhadap kegiatan keseharian.
Yang sudah diletakkan pada program besar Nawabakti Satya yang disampaikan oleh beliau.
Ujung dari puncak perayaan Hari Jadi Jatim menargetkan pada 22
Jatim terbebas dari penyakit katarak.
Serta jangkauan pendidikan gratis dan berkualitas bagi SMA dan SMK.
Tim Liputan CNN Indonesia.